Inspektorat Jenderal Kementerian Pertanian menggelar rapat koordinasi pengawasan bidang ketahanan pangan di Kota Pangkal Pinang, Provinsi Bangka Belitung pada Rabu 27 September 2022.
Rapat ini diselenggarakan untuk menyikapi krisis pangan yang ada di Provinsi Bangka Belitung.
Mengangkat tema sinergi aparat pengawasan intern pemerintah atau APIP dan aparat penegak hukum atau APH guna mewujudkan ketahanan pangan di Provinsi Bangka Belitung.
Di Provinsi Bangka Belitung, Kementan mengajak seluruh stakeholder bersinergi.
untuk menikahi krisis pangan yang ada di provinsi bangka belitung
untuk menjaga ketahanan pangan termasuk melibatkan kementerian desa
Menurutnya hal itu penting karena masalah pangan tidak bisa dikerjakan sendiri.
Dalam kunjungannya ke Pulau Bangka, Irjen Kementerian Pertanian Jan Samuel Maringka
Juga menyempatkan mampir ke salah satu BUMDesma di Kabupaten Bangka Selatan.
BUMDesma ini dikelola sejumlah masyarakat, terutama kalangan pemuda generasi
mereka adalah perusahaan yang berkembang untuk menjaga ketahanan pangan
Perusahaan di desa yang mengolah lada putih.
Produk mereka kini dikenal dunia dengan brand Muntok White Pepper.
Brand tersebut dikenal dengan kadar piperin atau kepedasan dan kehangatan tertinggi di dunia.
Usaha mereka sudah berjalan sejak 2019 silam.
Jan Samuel Maringka menyebut kegiatan sinergi ini merupakan salah satu langkah.
Dari menjaga ketahanan pangan di Bangka Belitung.
Kementerian Pertanian bekerja sama.
Dengan provinsi juga untuk mengingatkan kembali peraturan daerah terkait dengan LP2B.
Untuk perlindungan lahan pertanian pangan berkelanjutan.
Artinya apa? Pembangunan infrastruktur boleh terus berjalan.
Namun keberpihakan terhadap sektor pertanian harus tetap terus kita ingatkan.
Artinya nanti kalaupun ada kebijakan-kebijakan pembangunan.
Mungkin pemerintah daerah juga perlu.
Sementara itu, penjabat Gubernur Babel Suganda Pandapotan Pasaribu
Menyambut baik sinergi seperti apa yang dimaksudkan Kementan.
Suganda menjelaskan upaya pemerintah untuk mendukung peningkatan produksi pangan.
Di antaranya yakni dengan menyediakan 3.000 hektar lahan sawah di Kabupaten Bangka Selatan.
Namun saat ini, lahan ini belum semua dikerjakan karena petani masih kurang.
Dia pun mengajak masyarakat yang ingin beralih dari pertambangan timah ke pertanian.
Kita bertani, artinya tadi Pak Irjen juga sudah menyampaikan bahwa Kementerian Pertanian sangat concern dan juga melalui desa. Nah, saya sudah

Di Desa Nambang itu inisiatif dari Kades dan perangkat desa.
Mereka walaupun dalam kondisi kering, bagaimana tetap bisa menanam padi.
Mereka berinovasi dengan membuat kincir air.
Sehingga debit air itu bisa naik sehingga bisa mengaliri sawah. Nah,
Mudah-mudahan ini dicontoh untuk desa-desa lain yang ada di.
Tentunya kita melihat bahwa ada unggulan-unggulan lain.
Tadi kita berdiskusi juga dengan kepala dinas, kita melihat bahwa apa yang menjadi unggulan-unggulan di setiap kabupatennya.
Kita berharap dengan kearifan lokal, mereka akan melihat keunggulan-keunggulan apa yang ada.
Di sini lada, mungkin di daerah lain.
Ada nanas katanya, kemudian ada juga ada konsumsi-konsumsi.
Misalnya kita bisa melihat dari jagung ataupun dari gabah.
Ini adalah satu bentuk sinergi, satu hati membangun negeri ini.
Kementerian Pertanian juga mengingatkan bahwa komitmen para kepala daerah sangatlah penting.
Untuk sama-sama mengawasi penertiban Perda Lahan Pangan Pertanian Berkelanjutan atau LP2B.
Hal itu guna memberikan perlindungan.
Serta keberpihakan pengelola.